Hadi Syafiq, pria asal Jawa Timur yang menggeluti bisnis properti ini menyediakan makanan gratis bagi siapa saja yang membutuhkan.
Lapak makanan gratisnya berada di Jalan Jenderal Basuki Rahmat, Jakarta Timur.
Sejak akhir Juli, Hadi membuka lapak makan gratisnya setiap hari selama Senin hingga Jumat jam 12 hingga jam 2 siang.
Hadi menggunakan lahan parkir rumah toko sebagai tempat untuk lapak makanan gratisnya.
Dalam sehari Hadi menyediakan sekitar 100 porsi.
Intinya pertama itu kita niatnya untuk membantu sesama dalam musim pandemi ini.
Karena banyak saudara-saudara kita yang terkena musim pandemi ini, jadi kita buat ini aja dulu.
Untuk sementara ini sampai sekarang begitu.
Tidak hanya menyediakan makanan gratis, Hadi juga concern terhadap protokol kesehatan.
Bagi masyarakat yang ingin makan gratis wajib mengikuti ketentuan yang harus diikuti.
Seperti cek suhu tubuh, mencuci tangan, dan jaga jarak.
Adanya seperti ini ya, tadi kita harus mengeluarkan uang untuk makan di sini.
Jadi uang itu bisa digunakan untuk keperluan yang di rumah.
Menurut saya cukup baik.
Maksudnya baik banget maksudnya ya.
Soalnya kan dalam keadaan kayak gini kan tarikan juga lagi sepi.
Jadi kalau tiap hari makan gratis begini ya enak juga.
Kebaikan Hadi diharapkan dapat.
Menjadi inspirasi untuk berbagi kepada banyak orang.
Sehingga di masa sulit seperti ini masyarakat saling bahu-membahu untuk keluar dari krisis ini.
Randy Putrama, Wahyu Ramadan, Jakarta.